Nanti malam Neng Rika udah ada acara.
Belum, Kakak. Memangnya kenapa?
Ngebaso lagi yuk.
Mau sih, tapi jangan ditinggal lagi ya kakak.
Kata bapak saya, manusia itu bukan keledai.
Gak mungkin menginjak lubang dua kali.
Aduh, kenapa mundur?
Saya kira situ nggak maju.
Bang Ojak, jadi beli rumah di Cileungsi.
Bang Ojak, jadi beli rumah di Cileungsi?
Oh, insya Allah jadi, Pak Sopyan.
Wah, saya bakal kehilangan.
Wah, Bapak bakal kehilangan.
Masih lama, Pak. Paling telat 2 bulan lagi.
Ah, udah aku nggak.
Mama langsung aja deh.
Hei, tukang ojek.
Tolong anterin saya ke jalan Rawa Bebek.
jalan telepon sendiri
oh bagus banget
Pindah ke kaki kiri.

kalau tidak bisa pernah bilang
gimana aja tuh
Wah, rombongan tur ke mana nih?
Wah, kompak lagi.
Eh, Pak Sopyan.
Iya, makasih, Pak.
Cupu satu sudah merapat ke pangkalan.
Cupu 2 sudah merapat ke pangkalan.
Masya Allah.
Mau dijual berapa?
Bang Ojak berminat?
Minat, tapi saya minat bantu jualin.
Kamu gak kerja ya?
Ntar siang gue jemput ya.
Udah kelar teleponannya, cuy.
Biar adem, minum es dawet dulu ya.
Pasti nggak punya duit.
Kalau punya pasti beli.
pasti gak beli
Ogah.
Pasti nggak punya duit.
Pasti nggak punya duit.
Oke lah Bang Ojak kalau bisa menjual mobil ini.
Makasih, Pak Harto.
Tapi nanti saya taruh nomor telepon di situ ya.
Saya pulang dulu.
Jak, sedang apa kau?
Bang Patar ini lagi bantu jualin mobilnya Pak Harto.
Ntar saya dapat komisi.
Berapa komisinya?
Emang bentar, saya buru-buru nih.
Aku yang dapat.
Assalamualaikum. Bang Ojak. Bang Ojak. Ngomong-ngomong, Bang Edi.
Udah lama nunggunya?
Setengah jam, Kakak.
Syukurlah kalau begitu mah.
Sebelum kena polisi tidur.
Pegangannya dari sekarang.
Neng Rika, kalau pegangannya seperti itu mah takut jatuh.
Pokoknya urusan KPR Bang Ojak tenang aja.
Serahin semuanya sama saya.
Nah, nanti siang saya mau ke bank.
Nanti malam baru deh saya ke rumah Bang Ojak.
Makasih ya Bang Edi.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Ya, sama-sama Bang Ojak.
Nanti malam Neng Rika udah ada acara.
Ngebaso lagi yuk.
Tapi jangan ditinggal lagi ya, Kakak.
Kata bapak saya, manusia itu bukan keledai.
Gak mungkin menginjak lubang dua kali.
Bapaknya Kakak Tisna nih hebat ya.
Tahu soal keledai nginjek lubang dua kali.
Saya lebih tahu.
Kalau keledai menginjak lubangnya tiga kali.
Sampai jumpa.
berarti gua bisa
aku mau pergi